Lagi mikirin kamu.
Kamu pasti lagi kesal sama Abah ya?
Lo gak usah sok care sama gue.
Dan gue minta sama lo, lo itu gak usah gangguin kehidupan gue lagi.
Boy, aku cuma mau ngingetin.
Kalau kita pengen balikan kayak dulu masih bisa kok.
Karena aku sekarang udah cerai dan udah gak bareng sama mantan suamiku lagi.
Jadi kita bisa.
Gue gak peduli.
Dan kalau lo masih ganggu kehidupan gue.
Kalau lo adalah mantan gue yang ninggalin gue karena nikah sama Om.
hah hah hah

Gak apa-apa, tadi Boy bilang kalau dia pengen belajar.
Karena dia lagi ikut olimpiade matematika.
Dan aku semangatin dia untuk belajar juga supaya dia juga menang, Tam.
Kalau menang mah pasti anak tante mah ganteng tau.
Udah ganteng pinter ya, Tante.
Rasa kangen aku sama Boy udah berkurang karena udah tenang lihat keadaan dia tuh baik-baik aja, Tante.
Kalau gitu aku pamit pulang dulu ya.
Adriana cantik, terima kasih ya udah mau datang ke sini jenguk si.
udah mau dateng kesini jengguk si boy
Sama tante. Adriana pulang dulu ya.
Oh yaudah kalau gitu tante yang nganterin ke depan.
Gak apa-apa kok, Tante, aku bisa kok, gak apa-apa.
Gak jadi deh nganterin ke depannya, kamu jalan sendiri aja ke depan ya.
Eh, Pak Akbar.
oh ya ya aduh si bolonya ontek
Si bolonyon teh ke mana lagi ya?
Timang disuruh beli bawang beureum segitu saja.
Kabina-bina can datang-datang.
Teu baleg pisan jelema teh nya.
Atuh pan rada jauh, ih hese eta.
Kunaon deui?
Kapan Irah teh minta beli bawang beureum.
Nah, kalah cabe beureum.
Ih, ini kan merah tuh, Ira tuh, tuh.
Sama-sama merah, bawang merah, cabai merah, sama-sama merah.
Bolonyon. Beda atuh.
Udah, yang penting sama-sama merah, bawang merah, cabai merah, sama aja.
Itu pembokat resep banget sih.
Pakai bilang kalau Boy nggak ada di rumah, ngelarang gue untuk masuk.
So banget jadi pembokat doang.
Tapi gue jangan marah-marah.
Cabe beureum mah ieu ajang tiparan kieu.
sambut aja sabut aja
Kamu.
Pikasebeleun pisan jadi jelema teh.
Meni dititah segitu aja meni tidak becus.
Gimana kalau misalkan Ira teh minta pangmeulikeun ini itu.
Cuma cabe doang kamu teh meuni kabina-bina teuing.
Alhamdulillah kuping saya itu masih bagus untuk mendengar.
Tadi kalau nggak salah Bibi bilang kalau Den Boy itu belum pulang ke rumah.
Dan Nyonya Marisa itu udah tidur.
Tapi ternyata Nyonya Marisa belum tidur.
Dan Den Boy ada di rumah.
Setelah saya pikir-pikir dari tadi, kayaknya saya nggak punya masalah sama Bibi.
Dan kita nggak pernah ribut sebelumnya dan saya nggak deket juga sama bibi.
Tapi kenapa ya Bibi itu kayaknya kesal banget sama saya?
Punya masalah apa kita?
Ya memang Neng mah tidak ada salah apa-apa sama Bibi.
Tidak ada masalah.
Yang masalah teh kalau Neng tuh deket sama Den Boy.
Den Boy teh atuh anak yang baik.
Da tidak cocok atuh sama Neng mah.
Ini bener-bener ya pembokat.
Sok ikut campur urusan gue sama.

Adriana, sabar, mengalah untuk menang.
Asal jeblak aja.
Ya, dah saya mah ngomong apa adanya saja.
Dan memang tidak cocok.
Ya bener bae.
Meni kasieunan.
Ya bener baik.
Jelasin ini kemot.
Sudah saya duga kamu ini Cibarengkok.
Cinta abang berbelok-belok.
Saya udah tahu kamu mah di mana-mana pacarnya pasti.
Saya maksudnya teh bagus.
Saya taunya sekarang kalau kamu tuh playboy.
Abah salah paham.
Alah, udah gandeng lah.
Sekarang kamu jangan berani-berani deket Neng lagi.
Gak ada tapi-tapian.
Kamu gak usah deketin Neng.
Bukan digegel lagi kamu.
Saya telan kamu.
Udah sekarang kamu pergi.
Sebelum digebotan.
Ku knalpot sama Abah.
Emang wajar sih.
Kalau Abah marah sama.
Lagi mikirin kamu.
Kamu pasti lagi kesal sama Abah ya?
Justru setelah aku pikir-pikir.
Ya wajar aja kalau Abah kecewa sama aku.
Ya nggak gitu juga lah, Mon.
Harusnya kan Abah mau denger omongan kamu.
Kamu udah jelasin semuanya ke Abah?
Udah, aku udah coba ngomong sama Abah.
Coba jelasin semuanya.
Abah gak mau dengar.
Semua usaha aku untuk ngeyakinin abah kamu tuh.
Berakhir sia-sia kayak gini.
Kamu harus tetap semangat.
Tetap perjuangin cinta kita.
Lama-lama Abah pasti luluh, pasti percaya sama kamu.
Aku gak bakal mundur, Ray.
Dan aku bakal buktiin itu semua ke Abah.
Aku harus bikin Abah percaya lagi sama aku.
Makasih ya sayang.
Ya udah mending kamu istirahat ya.
Aku gak mau kamu pikirin ini semua.
Dan aku gak mau kamu sakit.
aku gak mau kamu sakit
Kamu tidur, ya. Bye.
aku gak mau kamu sakit

aku gak mau kamu sakit
aku gak mau kamu sakit
aku gak mau kamu sakit
Bagus.